Kita ke kantornya bareng.
Kenapa harus bareng ya? Kan kamu bisa sendiri.
Lagian juga kan tujuannya sama ke kantor.
Aku mau duduk cantik aja.
Aku nggak suka kalau telat ke kantor.
Bu, biar Bibi yang kupas mangganya ya.
Gak usah, Bi. Udah, biar saya aja ya.
Kamu malah minta tolong Bibi buat ngerjain tugas kamu.
Maaf, Bu, Bibi yang maksa Bu Dewi.
Kamu gak usah belain dia.
Aku gak mau tahu ya, Wi.
Setelah kamu siapin semuanya di sini.
Kamu pel lantai ini biar bersih.
B, sekarang kamu balik ke dalam.
Dan awas aja kalau saya tahu kamu bantuin dia.
Itu tandanya kamu yang ingin dipecat.
Apa pun yang terjadi.
Semua ini demi Abi.
Asalkan aku bisa selalu ada di dekat Abi.
Aku akan melakukan apa pun juga.
Aku pamit ke kantor ya.
Kita ke kantornya.
Kenapa harus bareng ya?
Kan kamu bisa sendiri.
Lagian juga kan tujuannya sama ke kantor.
Aku mau duduk cantik.
Aku gak suka kalau telat ke kantor.
Kamu sabar dulu.
lihat aja kelakuanya sok berkuasa di rumah ini
Sok berkuasa di rumah ini.
Ya, aku tahu.
Ngapain?
Karena Reva punya surat kuasa sebagai walinya Abi.
Bos.

Mendingan sekarang kita jangan melakukan hal yang bisa membuat posisi kita tuh makin sulit.
sok kerasa nikmat yang tersisa
Ini benar.

Tapi gue masih bisa percaya sih.
Kalau Reva itu emang ibunya Abi.
Gak mungkin banget.
Kayaknya dari dulu gue tahu banget.
Gimana sikap Bayu ke Reva.
Kamu mikir apa sih, Bo?
Udah deh, kamu gak usah mikir yang enggak-enggak.
Gak usah macam-macam.
Kamu nurut aja sama aku.
Dari semuanya kan yang kenal aku udah lama itu cuman kamu.
Jadi otomatis kamu sudah hafal betul sama sifat aku.
Aku memang udah tahu banget sifat kamu dari dulu kayak gimana.
Kamu tuh akan bisa ngelakuin apa pun itu untuk bisa dapetin Bayu.
Walaupun kamu selalu ditolak.
Aku bener-bener gak nyangka kalau kamu itu.
Aku udah pernah ingetin kamu.
Jangan pernah kamu ngebahas itu lagi.
Kamu tahu kan?
Kamu tahu betul sama sifat aku, Bobby.
Dan kamu juga tahu apa yang akan terjadi.
Kalau apa yang aku mau tidak tercapai.
Jadi tolong kamu jangan nekat.
Karena aku bisa lebih nekat dari ini. Ngotot.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Iya, lupa. Belum salim.
Masuk Putri Marmut.
Silakan masuk, Pangeran Imut.
Oke, kita berangkat.
Nanti habis ngantar sekolah anak anak.
Setelah mereka pulang.
Bang Oding tolong antar saya ya ke rumah sakit.
Saya mau jenguk Dokter Fahri.
Oh, siap, Bu.
Jangan ada yang tahu.
Apalagi Bu Reva, dia nggak boleh tahu.
Berarti jangan keceplosan.
Saya jadi malu.
Ibu tahu aja saya sering keceplosan.
Kali ini pokoknya saya bakal keceplosan, Bu.
Ih, belum apa-apa udah kayak gitu.
Pokoknya I swear.
Nggak bakalan keceplosan lagi, Bu.
Ya. Yaudah, hati-hati sekarang.
Ya, isi Bu.
Menunggu.
Aku harus bikin mama ngusir Reva dari sini.
Nasib aku sama Cherry gak akan pernah aman.
Selama Reva yang pegang kendali semuanya.
Gimana, Ma? Posisinya udah nyaman?
aku harus bikin mama ngusir reva dari sini

Bukan cuma mama yang bisa terusir dari kamar.

Cherry dan juga Mas Bobi.
Bisa terusir dari rumah ini.

Ya kalau aku sama Mas Bobi.
Dan juga Cherry.
Mungkin kami masih bisa tinggal di kontrakan.
Tapi kalau mama dengan kondisi mama yang masih sakit.
Kayak gini masih sakit, aku nggak tega, Ma.
Kalau Reva sampai mengusir Mama juga dari rumah.
Dan tinggal di kontrakan yang sederhana bersama kami.
Mama kan harus dapat perawatan yang baik.
Sampai mama sembuh.
Benar juga kata Nisa.
Ular kecil itu kalau dibiarin bisa makin menjadi.
Keadaan aku sakit seperti ini.
Mama bisa lihat sendiri kan?
Bagaimana perlakuan Reva sama anaknya sendiri.
Dia itu keterlaluan, Ma.
Mana ada sih ibu kandung yang tega memperlakukan anaknya seperti itu?
Dia kasar sama Abi.
Mama gak bisa tinggal diam.

Aku nggak boleh biarin itu terjadi lagi sama Abi.
Ma, pokoknya Mama harus cepat sembuh.
Karena Mama masih punya pengaruh yang kuat sebagai ibunya Mas Bayu.
Kalau mama sembuh, aku yakin.
Reva pasti gak akan macam-macam lagi sama keluarga kita.
Dan Mama juga pasti bisa melindungi Abi, Ma.
Mama harus cepat sembuh.
Kali ini aku setuju sama Nisa.
Aku harus bisa sembuh, harus bisa sehat lagi.
Biar aku bisa rebut lagi semua yang dulu aku miliki dari Reva.